Yaudah, abang jalan dulu ya.
Biasanya makanan makanan yang mentah.
Kayak daging, terus ikan, kopi, susu, gula, sirup, sama makanan-makanan lain dah.
Kayak saya ngasih sirup sama emak ya, betul?
Ya, kira-kira seperti itu.
Tapi kan emak bukan keluarga Mbak Yanti.
Keluarga makan Tati, Bang Ojak, Encik Rohaya.
Sama keluarga yang di Pondok Gede.
Si Tini. Ya wis, Man.
Kalau ketemu si Tini salamin ya. Ogah.
Saya pengen pulang ketemu mama sama saudara saudara di kampung.
Pengen maaf maafan dulu sebelum bulan puasa.
Teh Iyo ke Sukabumi.
Ih, lu ngapain sih ikut-ikut Neng Iyo ke Sukabumi?
Tati kan belum pernah ke Sukabumi, Mak.
Mak sih terserah lo aja dah.
Mak juga kagak bisa.
Ya udah kalau gitu Tati nelfon Bang Ojak sekarang.
Kok saya yang manggil, dia yang disapa duluan?
Ya udah, langsung Ibu masuk aja.
Biar saya aja yang bawa.
Mendingan abang balik ke warung.
Pasti banyak yang nungguin air galon.
Yaudah, bagus.
Kalau gitu hemat energi.
Bang.
nanti aku mau pulang
Kalau sekarang udah bisa bikin kopi belum?
Lu kagak lihat.
Satu-satu dulu, Bang, nanti jatuh.
Kesannya jadi luar biasa, Pak Haji.
Nanti biar aku aja yang bawa masuk ke dalam.
Abang jalan dulu ya.
Mau gunting, Pak? Iya. Oh, siapa yang duluan? Dia aja dah. Gua belakangan aja nggak apa-apa.
Gorengan, Wan. Udah pasti kagak jualan. Kalau mau jualan kolak aja. Iya.
Betul juga lu, Wan. Laku kagak ya? Nggak tahu. Udah, Pak, rapi, Pak. Ya.
Keren lo, Di. Silakan Pak, udah rapi nih. Iya.
Waduh, rame kayaknya nih. Wah, lu tukang cukur juga ya? Iya, Pak. Kenapa? Di antara lu
Berdua mana ada yang paling jago? Lah, kagak usah bingung. Lu buka dah topinya.
Kalau begitu gua pilih lu.
Uangnya pas, Pak Haji. Iya, pas. Bang Udin, karena ini mau masuk.
Bulan puasa, saya minta maaf lahir batin nih. Lu sama gua kagak pernah berantem, kagak.
Musuhan, apalagi dendam. Ngapain lo minta maaf sama gua?
Pak. Iya, kelar juga gua.
Uluh, uluh, be. Pokoknya Babe harus percaya sama Odi. Babe dijamin tambah ganteng.
Berapa ya ongkosnya? 12.000, Pak. 12.000.
Nih, uang saya 20.000, kembaliannya 8.
Makasih ya.
Dik, tadi Tajudin anaknya Naim ke sini kagak?
Gue percuma nanya lo, gue nanya lo balik nanya.
Di, kita ke rumah si Mae yuk.
Hehe, gue mau nunjukin.